Turun pajak. Turun pajak. Turunin pajak. Gak bisa nih kayak gini terus. Gaji 5 juta.
Dipotong pajak, nggak bisa liburan, harga-harga naik. Aduh, turunin pajak. Mau ke mana? Mau ke mana?
Mau demo. Hah? Kesel, gaji 5 juta dipotong pajak.
Diam, dengerin dulu, dengerin dulu. Yap, berita boleh sensasional, tapi tetap cek data dan faktanya dulu.
Dong, masa udah 2023 masih kemakan headline sih? Kementerian Keuangan baru-baru ini mengubah
Aturan soal pajak penghasilan pasal 21 seiring dengan terbitnya UU nomor 7 tahun 2021 tentang
Harmonisasi peraturan perpajakan.
Capek deh. Tahu nggak sih kalau aturan itu tuh udah ada sejak lama, Keles. Dan hitung-hitungannya.
Dikalikan 12 bulan, yakni 60 juta dalam setahun. Nah, dari 60 juta,
Masih dikurangi penghasilan tidak kena pajak atau PTKP sebesar 54 juta rupiah. Artinya hanya
Ya tetep aja mahal. Yeay, 300 ribu setahun ya Bun, bukan sebulan. Hitung-hitungan tadi asumsinya
Pakai PTKP pekerja belum menikah dan tidak ada tanggungan. Lewat UU HPP juga ada perubahan lapisan penghasilan.
Kena pajak per tahun dari yang sebelumnya 4 lapisan jadi 5 lapisan PKP kayak gini nih.
Kalau udah gini, justru beban pajak masyarakat kelas menengah bawah akan lebih rendah. Dan yang
Berpenghasilan lebih tinggilah yang diharapkan dapat berkontribusi lebih lewat pembayaran pajak.